Pemerintah memperkirakan generasi yang lahir pada 1980-an atau yang populer disebut generasi milenial.
Ini akan kesulitan memiliki rumah.
Harga rumah yang tidak sesuai dengan upah menjadi faktor penyebabnya.
Lalu apakah generasi milenials masih berpeluang memiliki rumah?
Uang muka menjadi faktor dominan yang akan mempersulit generasi milenial memiliki rumah.
Survei yang dilakukan situs jual beli properti menunjukkan.
Kalau kembali ke sentimen survei yang kami lakukan.
Ternyata memang ya DP masih menjadi kendala besar.
Tapi ada satu lagi fakta juga adalah masalah edukasi tentang pentingnya properti.
Karena ternyata kemampuan untuk DP ini tidak berbanding lurus dengan penghasilannya.
Tidak selalu berbanding lurus dengan penghasilannya.
Sebenarnya, skema pembiayaan rumah dengan uang muka Rp0 ini sudah beberapa tahun.
Dijalankan oleh sebuah pengembang dari Surabaya.
Uang muka pun tidak benar-benar Rp0 karena pembeli sudah mengangsur uang muka itu.
Dengan skema yang disebut lock atau mengunci harga rumah di tahun transaksi.
Mereka yang berpenghasilan 4 juta rupiah bisa membeli rumah dengan harga yang sama 2 tahun kemudian.
Tingginya minat masyarakat membuat pengembang ini akhirnya menerapkan persyaratan.
yang diperlukan oleh pemerintah
Dengan hanya melayani warga pemegang kartu BPJS.
Tujuannya agar penjualan hunian tepat sasaran untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Sebenarnya modelnya ini mereka ini menabung dulu untuk uang mukanya.
Nah, persoalannya adalah ketika tabungan mereka cukup untuk uang muka.
Harga propertinya sudah naik, sehingga uang mukanya kurang lagi.
nah kita membuat sebuah konsep di mana mereka untuk uang muka
Membuat sebuah konsep di mana mereka untuk uang muka.
Ini mereka menabung dulu.
Nah, tapi harganya sudah kita ikat di depan.
Dari 10.000 unit, Clemens menyediakan 4.000 unit untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Skema ini hanya berlaku untuk rumah vertikal.
Masyarakat menabung Rp500.000 selama 30 bulan dan selanjutnya mencicil melalui KPR.
senilai satu lima juta rupiah per bulan

Menurut Clemens, sulit bagi generasi milenial langsung membeli rumah tapak.
Yang paling murah dipatok 600 juta rupiah.
Itu pun di kota penyangga Surabaya seperti Sidoarjo.